Hai, aku wisuda.
Kita temenin Nisa lagi wisuda hari ini.
Kalau mau jalan, lanjutkan.
Jangan pantang menyerah.
Apa pun anu resikonya, yang penting kejujuran.
Itulah yang kita buat patokan.
Pantang menyerah adalah prinsip yang dimiliki Sukatno dan istrinya Sunarsih.
Orang tua dari Nisa Sri Wahyuni.
Dengan segala keterbatasan ekonomi orang tua,
Nisa Sri Wahyuni akhirnya berhasil menyelesaikan magister.
Melalui jalur beasiswa LPDP pada tahun 2000.
Dan kini ia menjadi konsultan vaksin di salah satu lembaga kesehatan internasional.
Kedua orang tua Nisa hanya lulusan sekolah dasar.
Keduanya bertekad untuk menyekolahkan anaknya setinggi mungkin.
Tekadnya yang bulat membuat Sukatno rela melakoni berbagai profesi.
Mulai dari tukang bersih-bersih hingga menjadi satpam.
Bahkan usai pensiun, Sukatno masih terus bekerja.
Menjadi pengemudi ojek online.
Sementara Sunarsih, sang ibu, hanyalah ibu rumah tangga.
Sunarsih sempat menjadi pembantu rumah tangga.
Namun karena alasan kesehatan, ia harus berhenti dari pekerjaannya.
Dan fokus merawat tiga anaknya.
Menurut kedua orang tuanya, Nisa memang merupakan anak yang tekun.
Dan tidak pernah menyerah dalam menggapai impian.
Hal ini dibuktikan saat Nisa sempat 4 kali gagal dalam tes bahasa Inggris.
Sebagai salah satu persyaratan untuk beasiswa.
Ia pun terus belajar hingga akhirnya diterima di Universitas Imperial College London.
Pada tes yang kelima.
Nisa pun mengakui orang tua menjadi motivasi terbesar dalam hidupnya.
Belajar banyak banget dari mereka dari segi kerja keras.
Karena aku tahu mama sama bapak itu dari belia itu udah kerja.
Nggak sempat belajar, nggak sempat mengenyam pendidikan.
Dan yang paling aku kagum dari mereka itu adalah
Gimana caranya mereka itu disiplin.
Nisa pun berharap cerita tentang semangat perjuangan dan orang tuanya ini.
Dapat memotivasi orang banyak untuk terus berjuang.
Terutama di masa pandemi ini.
Gita Miningrum, Nedi Pranedia, Jakarta.